Musim hujan telah tiba.
Banjir merendam sejumlah wilayah di Pulau Jawa termasuk ibu kota Jakarta.
Meski puncak musim hujan diperkirakan masih tahun depan 2017.
Namun BMKG mengimbau masyarakat untuk bersiap.
Karena cuaca ekstrim masih akan melanda sebagian wilayah Indonesia.
Dalam sepekan ke depan.
Saya Daniel Akhri, Anda menyaksikan CNN Indonesia Live.
Kita ke informasi pertama.
Juga berhubungan dengan soal itu, putusnya jembatan Ketapang di Banjar, Jawa Barat.
Tidak hanya mengganggu arus lalu lintas di jalur nasional.
Pelanggan PDAM Tirta Anom Banjar.
Juga mengalami krisis air bersih akibat pipa saluran PDAM patah.
Tiga buah pipa saluran PDAM Tirta Anom Banjar.
Turut putus akibat tertimpa longsoran jembatan.
Selain itu, komplek perkantoran pemerintah daerah.
Juga tidak teraliri air bersih.
Tak adanya air bersih membuat warga terpaksa.
Mengambil air bersih langsung dari instalasi PDAM Tirta Anom.
Pihak PDAM Tirta Anom Banjar tidak bisa berbuat banyak.
Untuk proses normalisasi saluran air bersih pelanggan.
Sejauh ini, mereka baru akan menyambung satu pipa kecil.
Yang bisa mengairi 2.000 kepala keluarga.
Kita concern di wilayah pelayanan kita aja, Pak.
Yang dikatakan saya tadi kurang lebih hampir 7.000.
Kalau seandainya sekarang kita mengupayakan hari ini.
Untuk pemasangan pipa yang ke Banjar Timur.
Yang diameter kurang 6 in.
Nah, itu bisa terselesaikan kurang lebih 2.000.
Yang dapat diairi, berarti korban berkurang.
Buat kantor, Mas.
Mau ngambil air?
Gara-gara apa ini, Pak?
Ya mungkin akibat yang longsor itu pipa saluran PDAM-nya rusak.
Lokasi sekitar Jembatan Ketapang, Banjar, Jawa Barat.
Yang ambles pada Minggu malam.
Untuk mengantisipasinya, petugas
Memasang penghalang agar warga tidak mendekat.
Jembatan Ketapang di Jalan Raya Brigjen M. Isa,
Kota Banjar, Jawa Barat ambles sepanjang 15 meter.
Dengan lebar 16 meter dan kedalaman 8 meter.
Jembatan yang berada di jalur nasional ini.
Tidak bisa dilalui kendaraan dari kedua arah.
Kendaraan terpaksa dialihkan melalui pusat kota Banjar.
Menuju Tasikmalaya atau Jawa Tengah.
Petugas memasang pembatas dari bambu.
Agar warga tidak mendekati lokasi amblesnya jembatan.
lokasi masing masing jembatan ini tidak bisa dilalui jembatan ini
Masih terus diguyur hujan dengan intensitas sedang.
Dan dinyatakan masih rawan ambles.
Pemerintah Kota Banjar meminta pemerintah pusat.
Segera memperbaiki jembatan Ketapang di jalur nasional ini.
Arus lalu lintas dari Jawa Barat ke Jawa Tengah.
Dan sebaliknya di jalur ini.
Didominasi kendaraan dengan
Besar.
Pengalihan arus kendaraan ke pusat kota Banjar.
Dikhawatirkan bisa merusak jalan kota.
Kalau darurat bencana enggak.
Karena kita masih bisa lewat ke dalam kota. Ya.
Tapi ibu khawatir karena dalam kotanya kapasitasnya bukan.
Kapasitas jalan nasional.
Angkutan, terutama angkutan yang berat.
Itu akan merusak jalan-jalan di dalam kota.
Makanya mudah-mudahan ini bisa bikin sementara jembatan Beli.
Direktorat Jenderal Bina Marga memprediksi.
Jembatan akan kembali pulih 3 minggu hingga 1 bulan mendatang.
Dengan dibangunnya jembatan darurat bukan permanen.
Bisa aja nanti dipasang beli.
Kalau memang diperlukan gitu Pak.
Kalau misalnya ada bisa dipasang box cover yang lebih cepat.
Kalau ada bahannya.
Kalau misalnya pasang beri berapa lama?
Ya, sekitaran 2 atau 3 minggu lah.
Atau sebulan lamanya.
Hujan yang sangat deras dalam waktu lama.
Membuat air tidak bisa mengalir.
Dan mengikis bagian bawah jembatan.
Deden Radian, Banjar.
Sudah ada Kepala Biro Jawa Barat CNN Indonesia,
Muhammad Asri Rasma di Banjar, Jawa Barat.
Selamat siang, Asri.
Kita tahu ini merupakan jalur nasional, bagaimana kondisi lalu lintas di sekitar jembatan? Ya, selamat siang Daniar. Memang betul sekali ini merupakan jalan nasional.
Yang menghubungkan Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Di jalur selatan.
Hingga siang ini memang antrian kendaraan.
Belum terlalu padat.
Yang diarahkan menuju ke Kota Banjar.
Karena jalur yang biasa mereka lalui.
Sedang amblas seperti yang sudah kita ketahui bersama.
Dan untuk update lebih lengkapnya lagi,
Saya saat ini telah bersama dengan Kapolsek Purwaharja.
dengan jaya dan paku
dan saya akan menunjukkan
Selamat siang, Pak.

selamat siang pak bisri
Bencana longsor di jalan
Sebelah yang dihadapi setelah dilakukannya.
Pengalihan arus lalu lintas, Pak.
Terima kasih, Pak.
Mungkin pengaruh yang kendalanya.
Untuk pengguna jalan.
Yang tadinya jalan tidak dirubah dengan pengalihan rekayasa.
Sekarang ada dirubah mungkin.
Yang orang yang tidak tahu mungkin akan.
Jalan mana yang terbuat.
Tapi dari pihak Polres Banjar, Pak, sudah menyiapkan.
Rambu-rambu atau petunjuk arah.
Sehingga jalan tetap lancar.
Jadi selama ini bencana.
Bencana longsor ini tidak ada kendala apa-apa.
Dari Jawa Barat ke Jawa Tengah.
Maupun Jawa Tengah ke Jawa Barat.
Ini kan kendaraan dari kedua arah provinsi, Pak.
Diarahkan ke dalam kota.
Tentu terjadi kepadatan di dalam, Pak.
Seperti apa kondisinya Pak jadinya sekarang?
Sudah diarahkan dari Jawa Barat.
Dari kota sudah antisipasi dari seluruh anggota.
Polisi termasuk lalu lintas, Pak.
Di tempat pos masing-masing.
Bila ada kredit mungkin tangani.
Sementara ini belum ada kendala kredit.
Sementara masih aman. Demikian.
Baik, untuk informasinya sendiri Pak,
Mengenai penanganan longsor ini.
Apakah akan ada semacam penimbunan?
Atau pemasangan jembatan sementara.
Seperti apa Pak informasi terbarunya Pak?
seperti yang disampaikan kemarin
Dari PPK provinsi maupun dari provinsi, Pak.
Akan dibuat jembatan sementara.
Permanen, mungkin mempunyai kekuatan.
Untuk dilewati. Mungkin akan dikerjakan.
Akan dikirim ke sini peralatannya.
Terus juga mungkin keyakinan itu.
Menunggu itu mungkin menunggu.
Dari Gubernur Jawa Barat.
Dengan Menteri PU rencana kunjungan.
Ke Kota Banjar. Demikian.
Baik, terima kasih KP Akasan Bisri.
Demikian wawancara saya.
Dengan Kapolsek Purwaharja Kota Banjar.
Dan saya ingin menambahkan sedikit bahwa
Meski memang jalur ini sepi.
Dari kendaraan, namun lokasi
Longsor di jalur ini.
Penuh, bisa dikatakan seperti itu.
Ramai dikunjungi oleh masyarakat. Kami hanya ingin
Menghimbau supaya masyarakat yang datang ke sini.
Jangan mendekat terlalu.
Dekat ke titik longsor tersebut.
Dan bagi Anda yang berkendara dari
Jawa Barat maupun ke Jawa Tengah dan sebaliknya.
Harap lebih bersabar dan lebih berhati-hati.
Di saat melintasi Kota Banjar.
Demikian Daniar, kembali ke Anda.
Baik, terima kasih Muhammad Asri Rasma.
Di Banjar, Jawa Barat.
Terkait dengan akses ataupun terputus.
Akses jalan sebagai akibat dari cuaca buruk.